Ampun, Be, ampun, Be. Dina, kamu kan hewan kurban, jangan dicincang.
Be, jangan, itu dosa, Be. Eh, lu denger ya, gue paling gedek sama lu.
Mendingan sekarang kita pulang aja yuk.
Lumayan kan orang kampung jadi ngefans.
Assalamualaikum. Salam. Lu lagi buta hijau. Lu mau ngapain di sini? Oh, mau minta duit? Hah? Kan gua udah bilang gua kagak mau bayar.
Lu dengar nggak tadi gua teriak-teriak?
Dasar budak lo.
Be, jangan marah-marah dulu dong.
Pasti Babe seneng.
Kalau marah ntar cepet tua.
Nggak mau kan cepet tua?
Nih, lihat dong.
Ini gambar anak gue nih si Lucky.
Pendatang baru Luki.
Main sinetron bareng.
Ya iyalah, Be, bener.
Nih, Lucky bakal jadi bintang tenar.
Masuk di TV.
Masuk di mana-mana.
Seneng kan, Babe?
Artinya nggak sia-sia dong.
Anak mesti jadi top.
Paham bener nggak?
Tapi senang boleh.
Kan belum bayar iurannya.
Kalau begini gue bakal bayar nih.
Kok 100.000, Be?
Ya kan nunggaknya 6 bulan.
Demi anak gue.
Udah, bye.
Akhirnya kesampean juga anak gue jadi bintang film.
Orang kampung yang belum tahu, gue mau kasih tahu.
Anak gue si Luki sekarang jadi pemain sinetron nih.
Ada di koran.
Bakal jadi bintang tenar, oh.
Bentar lagi kan sinetronnya ditayang.
Kalau udah ngetop jangan lupa sama ibu.
Sering-sering main ke rumah ibu ya.
Kita minta foto bareng dong.
Tangan dong. Fotonya dong. Tangannya dong. Buat apa nih?

tante tangan dong
Sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi.
sering sering main ke rumah ibu ya
Ini orang pada kenapa semua sih?
Udah tahu anak saya belum, si Lucky?
Kenapa emangnya, Be?
Sekarang udah jadi pemain sinetron.
Hebat Babe ya.
Jaja Kang Cukur ya.
Ntar saya unjukin mukanya si Lucky.

Oke.
Oke.

Itu dia anak saya.
Oh, ya.
seng bu be
baik baik baik
seng bu be

Foto, terus tanda tangan.
Terus Aye dicium sama cowok, Be.
Pada gila semua, Be.
Lagi capek ya? Ntar baru ambilin air, ya.
Kok Popi jadi baik?
Lihat muka lu ada di koran.
Nah, lu baca deh.
Kagak salah nih, Be.
Kok tempelan, Be?
Kamu kelet begitu gambarnya?
Kita ditipu, Be.
Gua hajar ntar dia biarin.
Dia rasa ya, dia belum tahu gue ya.
Jajak kang cukur ya.
Babe jalan, Be.
Gua mau seset ya lo ngerti nggak? Lo.
Ditipu sama dia mau aja lu. Bapak.
Be, jangan, Be. Ayo pulang aja, Be.
Ampun, Be, ampun, Dina mau diapain, Be?
Gue cincang lo, gue cincang lo ya.
Be, ampun, Be. Dina, kamu kan hewan purba.
Be, jangan, itu dosa, Be.
Eh, lu denger ya, gue paling gedek sama lu ya.
Lu udah tipu gua mentah-mentah.
Habisin, eh? Gue nggak terima.
Be, be, be, mendingan sekarang kita pulang aja yuk.
Kan lumayan kan orang kampung jadi ngefans sama Lucky.
Jadi top mendadak, Be.
Ya, Be, pulang yuk.
Nggak bisa, gue nggak terima. Duit gue masih pulangin.
Hah? Duit, Be?
Duit gue yang tadi gue kasih lo pulangin.
Beh, Dina kan nggak salah.
Lukinya aja yang doyan ditipu.
Bener lu suka ditipu?
Ya ampun, kalau gue salah paham dong. Aduh, Luki lu bloon amat jadi anak.
Lu masukin lagi.
Jadi aduh.
Bukan gue salah sangka aja.
Kalau kita salah sangka ya, Neng ya. Aduh.
Punya anak otaknya jongkok amat si Luki.
Cepetan minta.
Bikin malu orang tua lu ya.
Jadi gue yang minta maaf.
Dasar lu, bikin malu orang tua lu.
Kok jadi gue yang minta maaf sih?
Bokap sama anak sama aja blow on-nya. Lagu apa itu?
Kayak apaan?
Sini bokap ah.
Baru bener-bener.
Lagu dan musik yang
Bukan kayak gitu, ini baru lagu nih.
Udah.
tahun satu kenapa sih
Kepala aku mau coplot, hampir coplot. Aduh.
Jangan-jangan sebentar lagi kepalanya coplok dia.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Duh, baju berenang aku di mana sih? Kayaknya dulu aku bawa ke sini.
Deh. Oh, baju berenang aku mana sih? Nih,
Buset, mana celana lagi.
Waduh, emangnya gue tong sampah?
Lu lemparin baju.
Aku nggak tahu mau masuk gimana sih ah?
Aku tuh lagi mau nyari baju berenang.
Soalnya aku tuh mau berenang besok.
Lu emang mau berenang mana?
Lah iya, zamannya gue dulu kan berenangnya di kali.
Yang lebih gede.
Yang kecilan solokan.
Lah, misalnya Kali Ciliwung.
Terusnya akal di Cipinang.
Gue berenang di situ.
Tapi sekarang hati-hati.
Sekarang kalinya kagak ada yang bersih.
Kecuali zaman dulu.
Lu nyebur kali.
Buset, ntar pada guding.
Gua rasa lu.
Gue sekarang segan sih berenang di kali.
Yang namanya berenang tuh di kolam renang.
Bukan dikali, tahu nggak sih?
Lagian aku tuh mau diajak berenang sama pacar aku yang tajir, tau nggak?
Di kolam renang.
Bagus itu berenang aja dah.
Gue juga jadi pengen tahu.
Lu nggak usah nyari baju renangnya.
Lu tidur aja dulu.
Enya sih nggak usah khawatir.
Aku tuh kuat.
Nggak akan sakit.
Nggak akan masuk angin.
Aku lagi belum ngantuk kok.
Maksud gue bukannya begitu, Laura.
Supaya besok lu bisa nganterin cucian.
Apa itu bocah?
Ibu pernah lihat dua orang ini?
Saya nggak pernah ngeliat tuh, Pak.
Saya tuh dengar kabar.
Katanya dua orang ini tuh tinggal di sekitar sini.
Nanti kalau ibu ada lihat muka mereka,
Banyak banget sih cuciannya, berat lagi. Excuse me.
Ini pasti alat buat nyamar kan?
Ya, cuciannya jadi kotor.
Kamu mau antar cucian ibu ya?
Tapi jatuh terus acak-acakan.
Ya ampun, Mas.
Dia ini anaknya Pak Omas.
Oke, saya permisi.
Boleh pergi gitu aja.
Pokoknya semua cucian aku harus beresin lagi.
Saya nggak punya waktu.
Markas sudah manggil saya nih.
Dan ini urusan penting.
Rusak banget sih, masa aku harus nyuci lagi?